Hakim menjatuhkan ketok palu vonis terhadap dua terdakwa kasus penganiayaan terhadap David Ozora, yaitu Mario Dandy dan Shane Lukas.
Mario Dandy divonis 12 tahun penjara serta membayar restitusi 25 miliar rupiah. Sementara itu Shane Lukas dijatuhi vonis 5 tahun penjara.
Bagaimana tanggapan pihak David Ozora? Apakah vonis hakim sudah memenuhi rasa keadilan bagi korban?
Bergabung bersama kami Unoto Dwi Yulianto, tim kuasa hukum dari David Ozora. Selamat sore, Mas Unoto.
Selamat sore, Mbak Tiffany.
Ya, baik. Mas Sunoto, bagaimana respons dari kuasa hukum terhadap vonis yang dijatuhkan oleh majelis hakim hari ini untuk Mario Dandy 12 tahun penjara?
Sudah sesuai dengan harapan dari tim kuasa hukum dari sidang tuntutan beberapa waktu lalu?
Halo Mbak, suara saya terdengar jelas?
Silahkan, terdengar jelas, Mas.
Ya, secara umum kami mengapresiasi dari pihak keluarga juga mengapresiasi putusan hakim yang sudah cukup detail menguraikan unsur-unsur dan juga fakta-fakta kejadian secara lengkap.
juga mengakomodir harapan dari pihak keluarga beberapa waktu lalu pada saat menyerahkan rapor merah mario dandi dan shane lucas ke majelis oleh orang
juga mengakomodir harapan dari pihak keluarga beberapa waktu lalu pada saat menyerahkan rapor merah mario dandi dan shane lucas ke majelis hakim yang sudah cukup detail menguraikan unsur unsur dan juga fakta fakta kejadian secara lengkap
juga mengakomodir harapan dari pihak keluarga beberapa waktu lalu pada saat menyerahkan rapor merah mario dandi dan shane lucas ke majelis hakim yang sudah cukup detail menguraikan unsur unsur dan juga fakta fakta kejadian secara lengkap
Disebutkan bahwa agar Rubicon yang dalam tuntutan jaksa itu dirampas untuk negara, itu digunakan untuk membayar biaya restitusi.
Itu alhamdulillah dikabulkan oleh hakim.
Namun demikian ada beberapa catatan-catatan yang menurut kami kurang tepat terhadap putusan tersebut gitu.
Bahwa yang pertama terkait dengan unsur turut serta, khususnya berkaitan dengan Shane.
Ini kan ada pasal 55, dia dianggap turut serta terbukti melakukan tindak pidana penganiayaan berat terencana.
Tetapi terkait dengan restitusi tidak dibebankan sama sekali.
Seyogianya dibebankan entah Rp1, Rp2, satu berapapun itu.
Sehingga ada unsur lima-limanya lebih sempurna.
Itu yang pertama.
Yang kedua, terkait dengan adanya perampasan aset.
Di satu sisi majelis hakim mengabulkan restitusi terkait dengan perampasan aset dalam bentuk mobil Rubicon.
Tapi di sisi lain perampasan terhadap harta-harta yang lain itu tidak dilakukan.
Sehingga restitusi yang diberikan oleh hakim ini lebih pada sifatnya sukarela.
Dibayarkan oleh terdakwa atau tidak ya.
Terserah kalau tidak dibayarkan nanti digugat melalui jalur perdata gitu.
Dari pihak keluarga sendiri itu inginnya ada upaya paksa terkait dengan mekanisme pembayaran restitusi.
Seharusnya restitusi itu punya daya tekan yang lebih kuat terhadap para pelaku tindak pidana.
Artinya yang ditekankan dalam putusan itu.
Seyogianya jika restitusi tidak dibayar maka harta bendanya atau asetnya disita atau dia menjadi berhutang.
Sampai dengan itu dilunasi begitu.
Dan jika masih juga tidak dibayarkan, maka diganti dengan tindak pidana.
Itu harapan dari pihak keluarga.
Begitu Mbak Tiffany untuk sementara.
Oke, terkait dengan masalah restitusi ini, Mas Sunoto.
Mengapa dari pihak kuasa hukum dari David begitu kekeh dengan permasalahan atau tuntutan restitusi?
Di sidang tuntutan sebelumnya 120 miliar rupiah.
Kemudian divonis yang dijatuhkan oleh majelis hakim hari ini turun jumlahnya menjadi 25 miliar rupiah.
Ketika sidang beberapa waktu lalu dari saksi ahli yang meringankan pihak Mario juga mengatakan bahwa jumlah yang diminta 120 miliar rupiah itu terlalu besar, terlalu fantastis nominalnya.
jadi itu akan menjadi maksimal untuk penyelesaian

tapi itu akan menjadi maksimal untuk penyelesaian

Terputus-putus.
Pada prinsipnya mengenai besaran restitusi itu kan yang menentukan LPSK ya Mbak.
Dari pihak keluarga sendiri tidak pernah menyebutkan secara detail berapa harus berapa dan sebagainya.
Oleh karenanya restitusi dibahas dan dikabulkan.
Oleh hakim saja kita sudah mengapresiasi.
Mengenai besarannya kita akan berkonsultasi kepada jaksa dan LPSK.
Karena yang menghitung itu kan LPSK.
Berapa sih yang adil?
Saya pikir hakim mencoba mencari jalan tengah terkait besaran itu dengan menghitung sendiri.
Dan tentu itu kita menghargai dan merupakan kewenangan majelis hakim juga untuk menghitung.
Nah, namun demikian apakah itu sudah cukup merepresentasikan kepentingan semua pihak?
Tentu kita harus konsultasi juga dengan pihak LPSK dan juga jaksa penuntut umum yang memasukkan hitungan LPSK itu dalam tuntutan hukumnya.
Oke, baik. Artinya apakah
Masalah puas dan tidak puas.
Apakah dengan demikian dari tim kuasa hukum nanti setelah berkonsultasi dengan LPSK akan mengajukan keberatan terhadap jumlah restitusi yang sudah dijatuhi oleh majelis hakim?
Iya, kewenangan untuk mengajukan banding atau tidak kan ada pada jaksa penuntut umum.
Apakah dengan putusan hari ini itu jaksa penuntut umum sudah cukup puas karena ada beberapa hal yang memang dikabulkan terkait dengan tuntutan maksimal 12 tahun.
Tapi ada juga yang tidak dikabulkan terkait dengan pidana penjara sebagai pengganti restitusi.
Nah, tentu itu kewenangannya ada pada jaksa penuntut umum.
Meskipun misalkan kami menginginkan banding.
Ternyata jaksa penuntut umum sebaliknya juga tidak bisa kita paksa.
Atau sebaliknya kita ingin banding, mereka yang nggak mau, kita juga akan kerepotan.
Tapi yang pasti kami akan terus berkomunikasi dengan pihak jaksa penuntut umum dan juga LPSK untuk mencari jalan terbaik.
Harapan dari pihak keluarga terkait dengan restitusi ini di luar nilainya berapa-berapa ya, Mbak.
Terkait dengan restitusinya itu lebih concernnya pada upaya paksanya.
Bagaimana cara pihak
Pelaku ini atau terdakwa untuk membayar restitusi.
Terkait dengan besarannya harus berapa-berapa, kita serahkan kepada yang berwenang dalam hal
Ini majelis hakim mungkin nanti di tingkat pengadilan tinggi maupun di Mahkamah Agung.
Karena pihak para pelaku juga sudah tegas akan mengajukan banding.
Tadi Shane secara tegas mengajukan banding, kalau dari pihak Mario masih pikir-pikir dalam waktu dekat ini, satu minggu ini.
Terakhir Mas Sunoto.
Respon kuasa hukum terhadap vonis Mario.
Shane hari ini juga divonis 5 tahun penjara.
Apakah memang vonis yang dijatuhi oleh majelis hakim pada hari ini sudah memenuhi rasa keadilan bagi korban?
Walaupun kita tahu Shane mengajukan banding, Mario masih pikir-pikir tadi seperti yang Anda sampaikan.
Ya, khusus terkait dengan Shane ya.
Kalau dilihat dari peran dan apa namanya perilakunya selama persidangan.
Begitu.
Maka ini udah sesuai dengan tuntutan.
Meskipun ancamannya sama 12 tahun, tapi tuntutannya oleh jaksa penuntut umum 5 tahun.
Hanya berkaitan dengan restitusi, tanggung renteng.
Ini tidak dikabulkan oleh majelis hakim.
Padahal kalau memang di Shane itu terbukti pasal 55-nya turut serta membantu Mario melakukan tindak pidana.
Maka segala akibatnya dalam hal ini ganti rugi.
Yang kita sebut restitusi, dia juga diberikan beban juga.
Itu yang kita sebut harus ada nominalnya.
Entah berapa berapanya kita seyogianya ada.
Tapi faktanya dalam putusan itu sama sekali tidak ada.
Nah, ini yang mungkin nanti ke depan akan dikoreksi oleh hakim tinggi atau bahkan di Mahkamah Agung.
Meskipun kita tahu Shane tidak ikut memukuli, tidak ikut menganiaya.
Atau turut serta yang dikaitkan dengan pasal 55.
Sudah secara otomatis konsekuensinya juga harus ditanggung sesuai dengan kadar kesalahan masing-masing begitu, Mbak Tiffany.
Oke, baik. Terima kasih kuasa hukum David Ozora.
Unoto Dwi Yulianto sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected pada sore hari ini.
Selamat sore Mas Sunoto, sehat selalu.
Selamat sore Mbak Tiffany, terima kasih banyak juga.